Sekarang coba kamu pikir, kalau Kamila mendonorkan ginjalnya, ini pasti membahayakan buat dia, Taufan.
Dia nggak boleh capek sedikit sakit, nggak boleh salah makan sedikit sakit. Dan seumur hidupnya
Dia harus menjaga ginjalnya satu lagi jangan sampai rusak. Sementara Pak Haris melenggang.
Sembuh dan dia akan sehat. Apa itu adil buat Kamila? Coba dong kamu pikir, Taufan. Pikir. Kalau
Saja Pak Haris itu bukan siapa-siapa Mila dan orang lain untuk Mila, Mila pasti akan.
Menuruti apa kata Tante. Tapi ini berbeda, Tante. Pak Haris itu orang tua Mila. Papa kandung Mila sendiri.
Tante. Dan Mila nggak mungkin membiarkan Pak Haris menderita. Jadi Mila hanya ingin membantu Pak.
Haris, Tante. Tolong Tante, maafin Mila. Ma. Ada apa sih, Tovan? Gak usah ganggu Mama deh.
Ma, udah dong, Ma. Masalah itu jangan ditanggapi secara emosi, Ma. Biar bisa.
Dibicarakan dengan baik-baik aja. Udahlah, Tovan, Mama mau tidur. Ma, Mama jangan bohong.
Ma. Mana mungkin Mama bisa tidur setelah kejadian ini, Ma. Ma.
Ada apa, Tovan?
Mama nggak mungkin memberikan pilihan seperti itu pada Kamila, Ma.
Yang satu harus memilih ayah kandungnya sendiri.
Dan yang satu lagi disuruh memilih anaknya dan calon suaminya.
Itu pilihan yang sulit buat Kamila, Ma.
Dan itu menyakitkan buat Kamila.
Menurut Mama itu nggak sulit, Tovan.
Dan Mama rasa Kamila cukup pintar memilih yang terbaik untuk dia.
Bukan yang menghancurkan dia.
Ma, mendonorkan ginjal itu nggak menghancurkan kok, Ma.
Kamila masih punya satu ginjal, Ma.
Dan Kamila masih bisa hidup normal dengan satu ginjal.
Itu informasi yang Taufan dapat.
Itu informasi yang menyesatkan.
Informasi yang nggak benar, Taufan. Mana ada.
Ada orang dengan satu ginjal bisa hidup normal.
Yang ada juga nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Kalau ginjal Kamila satu lagi rusak,
Kamu mau bertanggung jawab kalau sampai Kamila ada apa-apa?
Ma, lebih baik Mama konsultasi dengan dokter yang menangani Pak Haris.
Supaya informasinya tepat. Ya.
Taufan, Mama rasa kekhawatiran Mama ini nggak berlebihan kok.
Sekarang coba kamu pikir.
Kalau Kamila mendonorkan ginjalnya,
Ini pasti membahayakan buat dia, Tovan.
Dia nggak boleh capek sedikit sakit.
Nggak boleh salah makan sedikit sakit.
Dan seumur hidupnya dia harus menjaga.
Ginjalnya satu lagi jangan sampai rusak.
Sementara Pak Haris.
Pak Haris melenggang sembuh dan dia akan sehat.
Apa itu adil buat Kamila? Coba dong kamu pikir, Taufan.
Kalau Mama masih hidup.
Mama akan suruh Mila mendonorkan ginjal Mila untuk Papa.
Atau mama juga seperti Tante Ambar?
Yang menyuruh Kamila untuk menjauhi keluarga papa.
Mila akan lakukan apa pun yang Mama suruh.
Boleh aku masuk?
Mila, aku tahu kenapa kamu masih belum bisa tidur.
Apa pun alasan mama, entah itu karena sayang sama kamu atau peduli sama kamu.
Nggak seharusnya mama bilang kayak gitu sama kamu, Mila.
Gak apa-apa kok, Kak.
Wajar kalau Tante Ambar cemas karena Kamila mau mendonorkan ginjal Mila.
Karena memang tidak mudah hidup dengan satu ginjal.
Dan apa pun konsekuensinya, Kamila siap.
Kamila sudah siap menerimanya, Kak.
Sesiap apa pun kamu.
Kamu tetap harus berpikir dulu sebelum memutuskan, Mila.
Memang itu yang membuat Kamila bingung, Kak.
Pilihan yang Tante Ambar berikan untuk Kamila sangat berat, Kak.
Kamila nggak bisa memilih.
Kamila nggak bisa memilih, Kak.
Kamu jangan nangis ya.
Kamila sangat menghormati dan menyayangi Papa.
Tapi Kamila juga nggak mau kehilangan Kava.
Kalau Kamila kehilangan Kava.
Dan Kamila lebih baik mati.
Kamila lebih baik mati, Kak.
Kamu pasti akan lebih memilih papa kamu.
Tapi kamu juga gak mau kehilangan Kava, kan?
Dan itu berarti.
Kamu udah siap untuk keluar dari rumah ini.
Kalaupun kamu harus keluar dari rumah ini.

Kamu harus ninggalin rumah ini.
Jangan pernah tinggalin aku ya, Mila.
Aku mohon.
Mila, aku udah bilang.
Apa pun keputusan kamu.
Aku akan selalu dukung kamu, Mila.
Aku akan selalu berada di samping kamu.
Jadi ke mana pun kamu pergi,
Kamu dan Kava pergi.
Aku akan selalu berada di samping kamu, Mila.
Ini kunci rumah Mila.
Kunci rumah kita.
Sebenarnya ini rumah siapa sih, Kak?
Ini akan menjadi rumah kita, Mila.
Dan kalau mama mengusir kamu,
Aku mau kamu pulang ke rumah ini.
Aku kan pernah bilang sama kamu.
Kalau kamu pergi dari rumah ini.
Kamu harus pulang ke rumah itu, Mila.
Karena itu adalah rumah kita.
Rumah aku dan juga rumah Kava.
Ke mana pun kamu dan Kava pergi.
Aku juga akan pulang ke rumah itu.
Tante Ambar harus
Kamila sangat mencintai Kak Fadil. Aku juga sangat.